Sekarang kita nggak tahu mereka ada di mana. Buat ngadepin Boy, nggak cukup siapin satu plan. Kayaknya lo tahu banget tentang Boy.
Gak usah banyak ngomong. Bisa gak sih gak usah bawel? Bisa gak diam? Bisa gak diam? Duduk. Pak, kacau, Pak. Kacau. Apa yang perlu kami bantu?
Saya mau ngelaporin kasus kriminal. Bisa dijelaskan? Ini Pak, perempuan di sebelah saya ini udah melakukan

Gue pukul terus lo pingsan, iya kan? Oh, gue harus terima kalau gue dipukul sampai pingsan.
Gue masuk rumah sakit gara-gara lu, tau gak?
Asal lo tau ya.
Gue ngelakuin itu sebagai bentuk pembelaan diri gue.
Karena lo salah satu preman yang mau nyakitin gue.
Pak, denger gak, Pak?
Ini tuduhan loh, Pak, ini fitnah.
Ini cewek emang rada-rada, Pak.
Kalau kita ajak ngobrol malah bikin emosi.
Mendingan sekarang ambil borgol, tangkap dia, Pak.
Pak, Pak, Pak, jangan percaya sama omongan dia.
Pak polisi ini juga tahu siapa yang benar, siapa yang salah di sini.
Saya bisa tuntut dia pakai pasal berlapis loh.
Oh, ya udah silakan, gak apa-apa tuntut gue aja.
Orang gue gak salah kok.
Gue juga gak takut ngelawan orang gak jelas kayak lo.
Pak, berani nih, Pak.
Ya udah gak apa-apa, gue gak takut sama
Lu berani, lu salah lo.
Eh, lo yang nyari masalah sama gue.
Yang salah.
Lo yang Gue ini membela kebenaran.
Lu harus masuk penjara. Gua nggak peduli. Gue nggak salah sama sekali. Lo yang nyari masalah sama gue ya. Oke, lu siap salah.
Melaporkan suatu perkara adalah hal yang serius.
Karena akan diproses sesuai dengan peraturan hukum.
Jadi bukan sesuatu yang bisa dipermainkan.
Silakan tinggalkan tempat ini dan jangan bikin keributan lagi.
Eh, tunggu dulu.
Tunggu, lo mau ke mana?
gak enggak enggak
Gue gak mau ya.
Gue gak mau.
Gue gak mau.
Yaudah sekarang balikin.
Lu sadar gak sih?
Lu udah mukul gue sampai gue pingsan.
Dan lu gak tanggung jawab.
Sekarang dengan mudahnya lo minta kalung lo.
Gue gak akan kasih.
Gue kan udah jelasin semuanya tadi.
Karena gue bela dia.
gue gak mau
Karena gue kira lo itu salah satu geng motor preman itu.
Eh, tunggu dulu.
Mau ke mana?
Apa buktinya kalau ini kalung lo?
Gue udah pakai kalung itu dari kecil.
bener bener ya gak percaya banget
Gue gak mau.
Lu gak punya buktinya kalau ini kalung lu kan?
Ya itu emang punya gue sini.
Gue gak mau kasih.
Kalau lu masih maksa gue.
Gue gak segan-segan untuk buang kalung ini.
seperti biasa duitnya ditransfer sama bos
bisti saram lu
Lo sama geng serigala kalah lagi kan lawan geng warrior.
Jadi, lo simpan uang itu.
Dan buat rencana yang lebih bagus.
Asal lo tau ya.
Gue bawa Gary, salah satu anggota geng warrior, ke sini.
Supaya Boy datang ke sini.
Pemimpin geng warrior.
Dan sekarang kita nggak tahu mereka ada di mana.
Buat ngadepin Boy, gak cukup.
Satu plan.
Kayaknya lo tahu banget tentang Boy.
Semoga keluarga aku jadi balik lagi ya ke Jakarta.
Karena jujur, aku lebih betah tinggal di sini sih.
Daripada harus balik lagi ke Aussie.
Karena kan di sini ada kamu.